Ayo.
Mas. Ayo, Mas. Ayo, Mas. Ayo, Mas. Ayo, Mas. Mas. Ayo, Mas. Ya. Antri, antri. Ayo, ayo, ayo. Ya, Non.
Kalau jalannya pelan begini melulu, kapan sampai rumahnya?
Ki, mendingan kamu pulang aja ya.
Kamu gak usah nganterin aku sampai rumah.
Eh, nggak apa-apa kok, aku masih kuat.
Pokoknya aku anterin sampai rumah ya.

di dunia yang kejam
di dunia yang kejam
Gus!

Aduh, sakit nih tangan aku. Eh.
klan kau mau ke mana klan

Aku nggak mau kamu mati. Lu rese lu ah. Glenn! Glenn, kamu ke mana? Glenn!
Aduh, aduh, kegering teman kamu teh.
Pi, sebaiknya teman kamu tadi disuruh buka saja puasanya, ya.
Napasnya mani kitu, aduh, tante khawatir euy.
Iya, Tan. Mendingan Lucky buka puasa deh, Tan.
Buka puasa aja.
Tapi sayang, 2 jam lagi tuh maghrib, Ki. Kamu mau buka?
Duh, 2 jam lagi lumayan kali.
Tapi demi Opi, gue tahan dah. Yang penting dia jatuh cinta sama gue.
Aduh, aduh, Pi. Sok atuh 2 jam juga pan lumayan.
Tingali atuh napasnya mani.
Eh, Tar, biarin aja. Lucky tunggu sampai maghrib.
Sayang, Tan. Lu kita tunggu sampai maghrib aja.
Bener masih kuat.
Iya, masih kuat kok.
Ya sudah lah gitu mah.
Tuh, kenapa?
Sama ngelempar-ngelempar celana segala.
Ini bokap. Gue sakit hati, bokap.
Ya sama cewek lah, masa sama cowok sakit hatinya.
Ini semua gara-gara si Kacrut nih.
Tau nggak? Cinta aku ditolak, bokap.
Kacrut Lucky namanya.
Dot, denger ya. Dari zaman nenek moyang bapak, itu nggak ada istilah yang namanya sakit hati.
Apalagi termasuk cowok yang satu keturunan dengan Bapak.
Dulu bapak itu pacar waktu muda itu lebih dari 10 orang.
Gini-gini, dulu jadi rebutan cewek-cewek, tahu nggak?
Gue gak percaya.
Makanya bokap kok jadi orang kok miskin sih.
Aku kan jadi kena apesnya nih, aku ditolak mulu.
Kurang ajar. Nih, cium nih.
Makan tuh, makan tuh.
Bapak ngomong, dengerin.
Dengerin cerita Bapak.
Cerita Bapak ini didengerin. Ini pelajaran untuk kamu.
Kenangan itu sangat indah.
Nggak bisa terlupakan sampai kapan pun.
Yang keluarga Ningrat itu.
Ndak ada kamus.
Apalagi harus mencucurkan air mata.
Hanya gara-gara seorang wanita.
Nah, itu baru anak Pak.
ah asem lu
Badan lu yang kegedean.
Sempit banget nih angkot.
Eh, bengkak, buntelan.
Numpang gua jadi sempit nih.
Nggak ada yang mau naik gara-gara lu.
Sialan lo ya.
Udah, Jeki, Jeki.
Lagian supir angkot nggak usah diladenin ya.
Untung bulan puasa lo.
Kalau nggak gue gibeng lo.
Ye, masih nyolot aja.
Jeki, kita mau ke mana sih?
Pakai angkot segala.
Udah diam aja lo.
Sekarang kita mau ke sekolahan Glenn.
Glenn rocker yang gagal itu?
Siapa tahu aja dia bantu kita.
Aduh, lo yakin apa dia bisa bantu kita?
Gue yakin banget.
Siapa lagi yang bantu kita selain dia?
Eh, Pir, jalan dong.
Baru diomongin.
Ayo masuk, masuk, masuk. Waduh.
Lu pasti urusannya duit lu.
Nggak mau, nggak mau, nggak mau.
gua masuk masuk masuk
Glenn, lu jalan dulu, Glenn. Glenn.
Aduh, aduh, aduh. Glenn, apa-apa nih?
Glenn, jalan Glenn. Wah, apa-apa nih.
Glenn.
Ah!
Juga nih anaknya bangga.

Laura, awo. Ya Allah, kan. Bokap, ini kan rumah pacar gue, bokap. Miskin sama miskin capek deh.
Orang miskin kayak aku, ya kan? Iya. Iya.
Lu yang nempel-nempel foto ini kan?
Jadi kamu itu sebenarnya pura-pura miskin apa miskin beneran? Keterlaluan ya kamu.
Aku kecewa sama kamu.